Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat menilai.
Gaya kepemimpinan militer Prabowo Subianto sudah tertanam meski sudah keluar dari militer 25 tahun lalu.
Meski demikian, Djarot menyebut tak ada yang salah dengan gaya militer.
Meski demikian, Jarot berharap gaya kepemimpinan Prabowo bisa berubah meski sudah 25 tahun berada di luar militer.
Kami mengikuti bagaimana Pak Prabowo menyampaikan bahwa gaya kepemimpinannya memang berbeda.
Dari mentornya, mentornya kan Pak Jokowi ya. Ya, kita akan melihat nanti gaya kepemimpinan asli Pak Prabowo seperti apa.
Meskipun beliau sudah 25 tahun itu sudah di luar kemiliteran.
Tapi, gitu ya, bagaimanapun juga gaya kemiliteran sudah tertanam di dalam dirinya.
Adalah apakah demikian mudah seseorang langsung bisa berubah watak dan karakternya?
Economist Intelligence Unit menggambarkan situasi demokrasi di Indonesia.
Pada 2021, Indonesia mendapat skor 6,71 di peringkat 52 dari 167 negara yang dinilai.
pada dua ribu dua puluh dua peringkat indonesia turun ke lima puluh empat
Masih dengan skor yang sama di tahun sebelumnya.
Dan di 2023, Indeks Demokrasi Indonesia kembali turun ke peringkat 56 dengan skor yang juga turun menjadi 6,.
Sementara itu, Lembaga Survei Indonesia menyurvei kepuasan terhadap demokrasi di Indonesia.
Pada survei Februari 2024, LSI menemukan 71,8% responden mengaku puas.
Persen tidak puas dan ada 2,7% memilih tidak menjawab.